Tadi Bang Erwin bilang harus kalau toh mau Munaslub diajukan sebelum Desember harus ada alasannya.
Ya, Alasannya kan ketua umum berhalangan tetap. Misalnya. Oke. Berhalangan tetap.
Itu alasannya. Ketua umumnya mengundurkan diri.
2/3 DPD 2 dan 1 ini nggak puas dengan kinerja DPP.
Tapi kan dua-duanya sedang nggak ada.
Jika dikaitkan dengan Semua puas, ya ketua umumnya tidak berhalangan tetap.
Jika dikaitkan dengan kasus hukum yang Pak Airlangga kan masih ada kasus hukum.
Ya banyak kasus hukum di Golkar banyak. Ketua umum punya kasus hukum.
Pak Akbar Tanjung dulu sempat masuk penjara kan, nah, tetap ketua umum.
Terus kemudian membuat konvensi pada saat itu.
Jadi kasus hukum kalau baru rumor-rumor aja kan bukan berhalangan tetap namanya.